Kita ke dalam negeri, Indonesia akan mengirim kontingen ke Festival Olahraga Ekstrem Seri Dunia di Montpellier, Prancis.
Dua medali emas didapatkan Indonesia dalam kejuaraan yang sama pada tahun 2016.
Tim Nasional Ekstrim Sport Indonesia melakukan persiapan akhir menjelang keberangkatan ke Festival Olahraga Ekstrim Internasional Seri Dunia di Perancis pada 24 sampai 28 Mei 2017.
Tujuh atlet Indonesia akan bertarung melawan jagoan olahraga ekstrim dunia untuk tiga kategori.
Kita memberangkatkan 7 orang atlet di 3 kategori.
Yang pertama inline skate 2 orang, kemudian skateboard 2 orang, dan BMX di 3 atlet. Jadi total semuanya adalah 7 orang.
Atlet Flatland Indonesia, Januar Susanto, tahun ini menjadi atlet olahraga ekstrim Indonesia yang pertama.
Yang akan bertarung di kelas pro setelah pada 2016 menjadi juara di kelas master.
Gue bangga karena gue sekarang bawa nama baik Indonesia dan gue juga salah satu orang yang satu-satunya di kelas pro.
Dari cabang mana pun gue di BMX Flatland ini gue masuk kelas pro.
Dan semoga ini bawa nama baik Indonesia juga dan ngangkat komunitas BMX Flatland di Indonesia.
Dengan berpartisipasi pada
Olahraga ekstrim diharapkan Indonesia akan menjadi negara yang diperhitungkan dalam pergelaran ekstrim sport dunia.
Randy Putrama, Jakarta.